Tingginya harga kebutuhan pokok dan rumah tangga membuat warga Kepulauan Sapudi, Madura nekat berlayar selama 4 jam ke Situbondo, Jawa Timur untuk membeli berbagai kebutuhan seperti sayuran, gula, minyak goreng hingga perabotan.
Meski ada kapal feri yang layak, warga menggunakan kapal tradisional dengan alasan praktis dan lebih cepat.
Berbagai barang belanjaan mulai dari sembako hingga perabotan rumah tangga seperti meja kursi memenuhi bibir pantai pelabuhan tradisional Pantai Jangkar Situbondo pada Minggu pagi.
Warga dari Pulau Sapudi ini sengaja berlayar hingga 4 jam menggunakan kapal tradisional yang diubah menjadi kapal penumpang dan barang menuju Situbondo.
Tujuannya berbelanja kebutuhan pokok dan rumah tangga.
Ombak besar tidak menyurutkan semangat mereka.
Selain harga yang lebih murah,
Kelengkapan barang menjadi alasan warga Sapudi nekat bertaruh nyawa.
Gula pasir di Situbondo misalnya hanya dijual Rp3.500 per kilogram.
Sementara di Pulau Sapudi mencapai Rp7.500 per kilogram.
Serta satu set meja kursi yang dijual Rp1,5 juta.
Sementara di Sapudi mencapai 2,5 juta.
Rupiah. Belanja apa aja? Apa? Belanja apa? Kursi. Iya, kursi. Untuk Lebaran. Iya. Oh, emang kenapa lebih murah di sini atau pas?
Murah, murah di sini.
Di sini.
Dua kali lipat.
Meski tersedia kapal penyeberangan feri, warga tetap memilih naik kapal kayu tradisional.
Penyebabnya, terbatasnya jadwal kapal feri.
Yakni hanya dua kali dalam sepekan.
Serta lokasi berlabuh kapal feri yang jauh dari pantai.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.